Proses pencarian di lokasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 telah memasuki hari ketiga.
Siang ini kapal SAR KN Basudewa berhasil mengevakuasi satu kantong jenazah tambahan yang berisi bagian tubuh korban.
Sebelumnya di lokasi jatuhnya pesawat, tim SAR gabungan telah menemukan 10 kantong serpihan kecil pesawat.
Bagian besar pesawat dan 18 kantong jenazah bagian tubuh.
Pada misi pencarian dan evakuasi hari ini, tim SAR gabungan telah memperluas cakupan wilayah pencarian.
Untuk mengantisipasi serpihan pesawat terbawa gelombang laut.
Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait evakuasi korban dan sejumlah serpihan pesawat Sriwijaya Air SJ182.
Yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Yang saat ini berada di Pelabuhan JICT Tanjung Priok, Jakarta.
Selamat siang Angga, ini apakah sudah ada temuan baru saat ini?
Selamat siang Rizky, memang memasuki hari ketiga setelah pasca jatuhnya pesawat Sriwijaya RSJ 182 ini,
Pencarian masih terus dilakukan dari dermaga JICT di kawasan Tanjung Priok.
Dan update yang bisa saya sampaikan adalah baru saja mungkin sekitar setengah jam yang lalu.
Kapal Basudewa, kapal dari SAR ini telah merapat ke pelabuhan JICT Tanjung Priok.
Dan berhasil menemukan satu kantong jenazah tambahan yang berisi.
Bagian tubuh dari korban.
Dan hingga saat ini operasi SAR atau evakuasi pencarian di lokasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air ini masih terus dilakukan.
Di mana memasuki hari ketiga ini pencarian lewat udara juga masih tetap dilakukan oleh sekitar 13 pesawat dan helikopter.
Kemudian juga masih ada pencarian dari permukaan air yang melibatkan sekitar 53 kapal dan 18 sea rider ataupun jet ski.
Dan juga pencarian hari ini juga.
Melibatkan sejumlah penyelam untuk melihat dari lokasi bawah air.
Mungkin kalau bisa saya jelaskan sedikit di operasi SAR atau evakuasi yang berlangsung hari ini.
Kondisi cuaca hari ini, siang ini terpantau cukup cerah sehingga semestinya tidak ada kendala berarti termasuk dari segi visibilitas.
Di mana mungkin pencarian dari segi udara maupun dari permukaan air laut ini bisa berlangsung dengan cukup lancar.
Namun yang menjadi agak sedikit masalah.
Adalah mungkin dengan adanya kendala dengan proses pencarian di bawah permukaan air laut.
Di mana kemungkinan ada terjadi endapan sedimen dan arus laut.
Yang mungkin akan sedikit menyulitkan dari tim penyelam yang melakukan upaya pencarian, Rizky.
Ya, Angga, kemudian ini kan juga dikatakan kalau titik koordinat black box sudah ditemukan.
Apakah sudah ada update terkait black box?
Untuk update terkait penemuan.
Pencarian black box ini masih belum ada update berarti dan hingga saat ini tim SAR gabungan masih terus melakukan pencarian.
Dan mungkin informasi yang bisa saya sampaikan kepada Anda mungkin memasuki hari ketiga ini.
Upaya pencarian ini telah diperluas dibandingkan dengan hari sebelumnya, di mana.
Upaya pencarian di titik lokasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 ini.
Telah diperluas menjadi 6 sektor dan kemudian juga upaya pencarian juga diperluas sehingga mencakup pesisir pantai dan mungkin.
Tim SAR gabungan ini juga menginformasikan atau berkoordinasi dengan pihak-pihak nelayan mengantisipasi kemungkinan serpian-serpian badan pesawat ini terbawa arus laut atau gelombang laut hingga ke pesisir pantai.
Hingga saat ini itu update yang dapat saya sampaikan dari kawasan JICT di Tanjung Priok.
Belum ada kabar penemuan soal black box, di mana yang sebenarnya lokasi black box sehari sebelumnya juga telah disebutkan, telah diketahui di mana dugaan lokasi black box itu berada.
Proses upaya pencarian masih terus berlangsung, Rizky.
Baik, Erlangga Wisnuaji melaporkan dari Pelabuhan JICT Tanjung Priok, Jakarta.
Terima kasih atas laporan Anda. Selamat kembali bertugas.